Pasca jebolnya tanggul di Sungai Krukut, Kelurahan Pondok Labu,
Warga melakukan kerja bakti untuk membersihkan pemukiman di sekitar tanggul.
Genangan air yang surut pada Sabtu sore pasca jebolnya tanggul.
Sungai Krukut Pondok Labu menyisakan sampah di pemukiman warga sekitar tanggul.
Warga yang rumahnya terdampak genangan air setinggi dada orang dewasa.
Harus berbenah akibat perabot rumah tangga mereka yang berantakan disapu air.
Banjir terjadi akibat hujan deras yang mengguyur sejak Jumat sore lalu.
Minggu pagi warga terdampak di Kelurahan Pondok Labu ini melaksanakan kerja bakti massal.
Tak hanya warga, beberapa petugas gabungan dari Dinas Kebersihan, Dinas Tata Air,
Polsek, Kodim hingga marinir bergotong royong melakukan pembersihan.
Kita sih di sini dari pagi masih bersih-bersih aja, Mbak.
Karena lumpurnya itu tebal banget.
Karena tanggul jebol, kita nggak sempat nyelamatin barang-barang semua.
Semua kerendam, jadi kita nyuci baju dari kemarin.
Sekarang bersih-bersih lumpur dulu sih buat sementara ini.
Kita malam itu sekitar jam 9-an sempat mengungsi di atas.
Karena ada dari RT atas itu nyediain tempat buat kita mengungsi sementara.
Tanggul setinggi kurang lebih 2 meter yang dibuat sejak 3 tahun lalu ini.
Memang diragukan kekuatannya oleh warga.
Hal ini membuat warga was-was setiap hujan deras datang.
Tanggul itu saksi mata kami itu.
Tanggul kurang kuat.
Pekerjaannya kurang kuat sehingga daya tampung air pada saat ketinggian sekitar 2 meter sampai 2,5 meter.
Itu tanggul sisi sini nggak kuat.
Jadi mohon kalau diperbaiki tolong lebih kuat lagi lah.
Kalau bisa tanpa besinya.
Di sisi lain, pemerintah Provinsi DKI Jakarta menyatakan akan menertibkan rumah-rumah yang berada di pinggir tanggul.
Karena akan menghambat arus air dan garis sepadan sungai.
Sementara karena kepemilikan tanahnya mereka masih.
Secara administrasi milik mereka memang bukan tanah negara semuanya.
Kita lagi inventarisasi khususnya untuk pembebasan rencana waduk marinir.
Hingga saat ini warga terdampak longsor dan banjir Sungai Krukut Pondok Labu masih berharap bantuan dari pihak pemerintah.
Diayu Jihan, Jakarta.